Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Demi bisa berlebaran bersama keluarga di kampung halaman.
Seorang pria nekat menggelapkan sebuah mobil rental.
Namun naas, saat kembali ke Surabaya, pelaku tertangkap.
Setelah polisi mencurigai mobil yang dikendarai pelaku.
Yohanes Yudianto, warga Blimbing Gudo, Jombang ini tak dapat berkutik.
Saat mobil yang dikendarainya ditepikan oleh polisi.
Saat melintas masuk pusat kota Surabaya.
Pria yang sehari-hari bekerja sebagai sopir ini ditangkap polisi.
Lantaran mengemudikan mobil rental yang digelapkan oleh penyewanya.
Sejak 2 bulan lalu.
Sebelumnya mobil minibus ini disewa oleh Saiful Abde.
Dari perusahaan rental mobil dengan masa sewa selama 3 bulan.
Namun bukannya dikembalikan, usai masa sewa habis.
Mobil ini ternyata digadaikan sebesar 25 juta rupiah.
Sewa Pak Saiful Rian. Terus? Terus Sewa berapa hari rencananya? Oh, bulanan. Oh, Bulanan. sewa bulanan. Katanya masuk ke Petro.
Pabrik Petro. Oh. Ternyata tak selidiki.
Yohanes yang mengaku tak paham dengan masalah kakaknya.
Hanya bisa pasrah ketika mobilnya dihentikan polisi.
Setelah menggunakan mobil ini mudik selama 5 hari ke Magetan.
Saya kan ke Barat ke Magetan.
Oh gitu ya. Sempat mudik Lebaran juga ya?
Tahu nggak, Pak, kalau mobil ini hasil?
Saya kalau itu tidak tahu, Mas.
kan saya kan coba dijemik
Antar keluarganya di.
Aksi penggelapan ini berhasil diungkap setelah polisi berhasil melacak GPS yang terpasang di mobil.
Hampir satu jam melakukan pengintaian di jalan.
Yohanes akhirnya berhasil dibekuk saat akan kembali ke Blitar.
Jadi anggota kita cekatan langsung dikejar.
Jadi GPS dimulai dari tadi di Kodam.
Kodam lari ke.
Nolak, nolak sampai ketangkap.
Di tol Gunung Sari.
Meski tak ikut terlibat kasus penggelapan.
Namun Yohanes sang pengemudi mobil ini tetap akan diamankan polisi untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Sementara polisi saat ini masih melakukan pengejaran terhadap Syaiful.
Penyewa mobil yang diduga telah melarikan diri.